Tingginya angka kasus COVID-19 di Kota Bekasi, Jawa Barat sejak 2 pekan terakhir.
Membuat pemerintah Kota Bekasi kembali menambah tenda darurat.
Dari dua tenda, Rabu pagi ditambah menjadi tiga tenda BPBD Kota Bekasi.
Salah satu keluarga pasien mengatakan sejak Selasa malam sudah mendatangi 8 rumah sakit di Kota Bekasi.
Namun ruang perawatan sudah penuh dengan pasien COVID-19.
Dokter bilang ada 130 pasien COVID nunggu ruangan.
Oh, nunggu ruangan.
Adik saya di dalam emang ada paru, cuman lagi nunggu hasil swab.
jadi dari jam dua sebelumnya belum dapat ruangan
Saya dari jam 9 malam sampai jam 1 muter di Bekasi ini.
Yani kemudian membawa adiknya ke RSUD Kota Bekasi pada Rabu dini hari.
Setelah lama menunggu, ruang perawatan di RSUD juga dinyatakan penuh.
Bahkan ada 130 pasien lainnya yang sudah menunggu ruang perawatan.
Pemerintah Kota Bekasi kini berencana menambah 4 rumah sakit tipe D di Bekasi Utara.
Pondok Gede, Bantar Gebang, dan Jati Sampurna.
Kita tahu bahwa peningkatan kasus aktif semakin tinggi.
Saya melakukan langkah-langkah ya, karena fasilitas rumah sakit di parkir masih ada untuk menambah IGD.
Kita perintahkan kepada manajemen Direktur Rumah Sakit Umum untuk memasang tenda-tenda darurat. Ya.
Menurut data website pemerintah Kota Bekasi,
Pasca Lebaran, pasien positif COVID mencapai 1.800.
150 orang dan kini dalam perawatan maupun isolasi.
Puluhan pasien COVID-19 terpaksa dirawat di halaman ruang instalasi gawat darurat RSUD Cengkareng, Jakarta Barat, Rabu siang.
Mereka ditampung di sini karena ruang rawat inap sudah terisi seluruhnya sejak Selasa.
Pasien dan keluarga mereka mengaku terpaksa menerima keadaan ini.
Dari kemarin pengen dapat kamar aja katanya nggak bisa, ya nggak tahu ya.
Belum ada kamarnya, jadi ibu tuh digeletakin di jalanan gitu.
Sampai Rabu sore, belum ada keterangan resmi dari manajemen RSUD Cengkareng.
Lonjakan jumlah kasus COVID-19 dan keterbatasan ruang isolasi.
Membuat oksigen dalam tabung langka di Kudus, Jawa Tengah.
Terbatasnya oksigen terjadi secara merata di seluruh rumah sakit di Kudus dan sekitarnya.
Rumah Sakit Aisyah salah satunya.
Terbatas pasokan oksigen membuat pihak rumah sakit harus jemput bola hingga ke Semarang.
Sampai Rabu 23 Juni, total kasus aktif di Kudus mencapai 1.100.
Dan 441 di antaranya dirawat, 1.313 menjalani isolasi mandiri,
Dan 197 mengikuti isolasi terpusat.
Sementara jumlah kasus COVID secara akumulatif
Sudah lebih dari 12.
Di antaranya sembuh dan lebih dari 1.000 orang meninggal dunia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.